Wakil Presiden Republik Indonesia Jusuf Kalla meminta agar diaspora ikut berperan dalam membangun bangsa melalui inovasi teknologi maupun transfer ilmu pengetahuan.
Hal itu diungkapkan JK dalam pembukaan Indonesian Diaspora Global Summit.
JK menyindir salah satu saksi kasus korupsi KTP elektronik, yaitu Johannes Marliem yang meninggal dunia di Amerika Serikat beberapa waktu lalu.
Jusuf Kalla menyatakan mendiang Johannes Marliem merupakan diaspora yang tidak perlu dicontoh, sebab ia telah merugikan bangsa dengan ilmu yang dimilikinya.
JK mengatakan seluruh diaspora Indonesia diharapkan dapat memiliki andil dan bersinergi dalam membangun bangsa seperti di India, Tiongkok, dan Filipina.
Johannes Marliem merupakan Direktur Biomorph Lone LCC Amerika Serikat, perusahaan penyedia layanan teknologi biometrik.
Johannes diduga memiliki bukti rekaman proses pembahasan anggaran proyek pengadaan.
KTP elektronik, termasuk dengan Ketua DPR Setya Novanto yang saat itu menjabat sebagai Ketua Fraksi Partai Golkar.
Kematian Johannes Marliem. Dia ternyata mempunyai kelompok merampok bangsa ini, merampok keuangan negara. Nah, itu jangan diikuti seperti itu kan. Berkomplot untuk merampok kekayaan negara dengan ilmunya, nah, bahaya ini. Kita ingin dengan ilmu Anda atau perusahaan Anda membangun bangsa ini sebaik-baiknya.
Itulah harapan kita semuanya.
Dan itulah sekali lagi saya harapkan bahwa kita semua maju dan bersatu.